Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Unjuk rasa di berbagai wilayah Indonesia menolak rancangan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja berujung ricuh.
Para buruh dan mahasiswa mendesak Presiden Joko Widodo segera menerbitkan Perpu untuk membatalkan RUU Omnibus Law Cipta Kerja.
Beberapa kepala daerah dan DPRD provinsi juga mengirim surat penyampaian aspirasi agar Presiden menerbitkan Perpu.
Dan untuk membahasnya lebih dalam sudah bergabung narasumber dari luar studio.
Melalui sambungan Zoom ada Ridwan Kamil, Gubernur Jawa Barat. Selamat siang, Kang Emil.
Selamat siang, Mbak Nana.
Oke, Kang Emil, langsung saja, kemarin sudah beredar, kami juga sudah menerima suratnya yang Anda teken sebagai bentuk penyampaian aspirasi buruh.
Yang disampaikan kepada Presiden Jokowi agar Presiden menerbitkan Perpu.
Pertimbangannya apa, Kang, mengirimkan aspirasi itu kemudian kepada Presiden?
Ya, saya kira kita sudah melihat selama 3 hari ada demonstrasi luar biasa.
Unjuk rasa di berbagai daerah, juga di Jawa Barat, khususnya di Kota Bandung.
Dan kami mendapatkan informasi bahwa buru-buru ingin mendapatkan waktu untuk audiensi dan menerangkan.
Apa-apa yang menjadi keberatan dari Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja ini.
Oke, Kang Emil, selain Kang Emil.
Ada beberapa kepala daerah lain yang menyatakan keberatan dan meminta presiden untuk menerbitkan Perpu pembatalan RUU Cipta Kerja ini.
Kang Emil, apakah kemudian ini ada bentuk kekhawatiran dari pemerintah daerah yang kewenangannya berkurang di RUU Ciptaker ini, Kang?
Ya, jadi intinya kemarin yang kita dengarkan aspirasinya adalah pasal-pasal di ketenagakerjaan, Mbak.
Dari masalah cuti pesangon TKA.
Lembur dan lain-lain.
Maka kemarin dari pihak buruh menyampaikan bahwa tolong Pak Gubernur sampaikan aspirasi kami.
Satu kepada DPR, dua kepada Presiden Jokowi.
Yang intinya kepada DPR menolak untuk.
Hadirnya undang-undang Omnibus Law ini dan kepada Presiden meminta ada perpu pengganti.
Tentu sebagai kepala daerah kami punya ruang untuk berkomunikasi dan berkoordinasi dengan pemerintah pusat.
Jadi keluarlah surat sebagai pengantar dari aspirasi buruh dan mahasiswa tadi.
Dan hari ini sudah kami sampaikan ke istana dan juga ke DPR.
Nah, kita lihat respon dari DPR.
Dan juga dari Presiden bagaimana kaitan aspirasi-aspirasi dari seluruh Indonesia.
Khususnya dari Jawa Barat yang kami lakukan kemarin dan dikirim di hari ini.
Oke, Kang Emil, selain menyampaikan aspirasi soal klaster ketenagakerjaan yang memang menjadi penolakan dari Serikat Buruh.
Baik di Jawa Barat ataupun di daerah lainnya.
Ada kekhawatiran tidak sih Kang Emil dari pemerintah Provinsi Jawa Barat dan juga mungkin gubernur
Lainnya atas kewenangan-kewenangan yang mungkin dikurangi dalam pasal-pasal di RUU Cipta Kerja, Kang Emil?
Ya, yang saya pahami, jika kita tidak puas terhadap satu undang-undang,
Maka sebelum undang-undang itu dilaksanakan ada dua tahap.
Tahap pertama bisa uji materi seperti tadi berita di CNN, yaitu ke Mahkamah Konstitusi.
Saya kira itu bisa dengan cara yang baik dan terhormat.
dan terhormat untuk menguji apakah ada kebenaran
Ada ketidakadilan yang perlu diluruskan.
Nah, kedua, kalau tadi pertanyaan bahwa bisa kita lakukan pada saat pengawalan.
Karena undang-undang ini harus diterjemahkan ke dalam peraturan pemerintah dan juga peraturan presiden.
Nah, dalam proses penerjemahan itulah penajaman-penajaman dan aspirasi aspirasi.
Yang harus berbasis kewenangan yang adil.
Tentu kita akan perjuangkan di level yang namanya peraturan pemerintah atau.
Oke, artinya dari pemerintah provinsi baik Jawa Barat dan juga yang lainnya.
Pemerintah daerah lainnya ingin memperjuangkan begitu ya.
Kalau memang ada kewenangan-kewenangan yang dikurangi dalam pasal-pasal RUU Ciptaker.
Yang mungkin masih bisa diatur ataupun diperbaiki di peraturan turunan, begitu Kang Emil?
Ya, secara prinsip dan prosedur begitu.
Tapi kita kan paham lahirnya undang-undang Omnibus Law ini tujuannya karena ada.
Ancaman.
Nah, sehingga lapangan pekerjaan memang harus masif diciptakan.
Nah, kita ini ada istilah hyper regulation.
Terlalu banyak aturan-aturan dari berbagai bidang yang saling mengikat.
Yang membuat proses penciptaan lapangan kerja ini adalah sangat lambat.
Nah, kalau ada kewenangan-kewenangan.
Yang kita kira bisa digeser-geser, disempurnakan, dikurangi, ditambah.
Tentu dalam pembahasan peraturan pemerintah itulah masukan masukan dari gubernur.
Atau bupati wali kota akan kita berikan kepada pembuat peraturan.
Oke, Kang, kalau kita breakdown.
Sebetulnya ada pasal di RUU Cipta Kerja ini yang beberapa kewenangan Pemda berkurang, Kang.
Seperti memberi izin lingkungan, kemudian penataan ruang.
Dan pemerintah pusat juga diperbolehkan mengatur pajak dan retribusi daerah.
Ini merugikan tidak sih Kang untuk Pemprov Jawa Barat dan juga mungkin daerah lainnya begitu Kang?
Ya kalau mau jujur Mbak Nana ya, kami belum sempat membahas kan.
Karena diketok palunya kan di tanggal 5 Oktober.
Bahwa dulu disetujui, tidak disetujui.
Nah, sehingga saya tidak bisa langsung memberikan opini pribadi.
Saya butuh membaca lebih mendalam, mengundang ahli hukum menafsirkan.
Jangan-jangan tidak seperti yang dibaca secara awam.
Oke.
Di balik itu ternyata ada hal-hal besar, ada hal-hal baik yang justru bermanfaat.
Kepada ekonomi Jawa Barat, provinsi, daerah jangka panjang.
Katakanlah satu kewenangan dikurangi, ternyata ada tambahan kewenangan lain.
Jadi hal-hal itu harus kita kaji secara mendalam.
Tapi poinnya adalah selama tujuannya baik, tidak ada merugikan secara substansial.
Saya kira bisa kita lihat kemajuannya di level peraturan pemerintah.
Oke, Kang, artinya dari pemerintah daerah masih wait and see terlebih dahulu.
Belum bisa menyimpulkan apakah kewenangan Pemda akan berkurang.
Dan diambil alih sentralisasi di pemerintah pusat begitu ya Kang Emil ya?
Ya, per hari ini kan undang-undang itu belum berfungsi karena belum ditandatangani.
Jadi kita tunggu 30 hari apakah aspirasi aspirasi di bawah ini berakhirnya seperti apa.
Jadi jawaban itu relevan pada saat ada keputusan dari presiden.
Terkait respon terhadap undang undang cipta kerja ini di level Pak Presiden.
Oke, Kang Emil, surat yang Kang Emil sampaikan dari Serikat Buruh.
Ataupun aspirasi serikat buruh ini kepada presiden ini kan ekses dari kemarin.
Demonstrasi yang terjadi berhari-hari ya Kang ya, di Bandung sampai berujung ricu.
Bagaimana kondisinya kemudian hari ini, Kang? Karena kan kalau kita lihat kemarin terjadi keributan.
Ataupun kericuhan di Gedung Sate dan beberapa titik-titik utama di Bandung begitu, Kang.
Ya, Mbak Nana, kalau kita mau jujur ya, saya melihat demonstrasi ini terbagi tiga kelompok.
Kelompok buruh, kemudian kelompok mahasiswa, dan kelompok lainnya.
Nah, lainnya ini yang sering bikin rusuh dan sering tidak beridentitas.
Ada yang dilabeli anarko, ada yang dilabeli lain-lain lah.
Nah, kemarin kenapa saya memutuskan menemui buruh?
Karena di siang itu yang demo mayoritas masih buruh.
Sehingga komunikasi substansinya memang mudah dan nyambung pada saat dikomunikasikan.
Nah, setelah saya selesai, siangnya lebih kondusif karena buruh pada pulang, ternyata masuklah kelompok-kelompok lain tadi.
Yang memang kadang-kadang tujuannya memprovokasi juga.
Nah, alhamdulillah dengan strategi memisahkan itu, hari ini sudah tidak ada lagi demonstrasi-demonstrasi di Jawa Barat, khususnya di Bandung yang saya tahu.
Dan kita lihat mudah-mudahan follow up secara konstitusi, yaitu melakukan uji materil, bisa menjadi saluran yang lebih formal, lebih baik dibandingkan melakukan demonstrasi.

Satu hal yang menjadi PR saya, Mbak Nana, adalah

COVID kepada para peserta demonstrasi yang kebetulan.
anda mengades covid kepada para ksia keserta demonstrate yang kebetulan di tahan kantor kantor polisi di jawa barat
oke hasilnya sudah keluar kang apakah ada yang reaktif atau positif dari klaster demonstrasi kemarin

Karena itu yang dikhawatirkan dengan tidak adanya protokol kesehatan yang ditaati oleh mereka, Kang.
Iya, saya lihat banyak yang mengunjuk rasa dengan tidak pakai masker, berdepetan, teriak-teriak.
Jadi memang protokol itu saya sangat kecewa, sangat khawatir.
Nah, waktu kita tes, memang tahap 1 masih pakai rapid test, Mbak.
Dan hasilnya memang ada 10 persenan yang ditahan itu reaktif.
Nah, hari ini kita swab test, mudah-mudahan malam atau besok ada keluar hasilnya.
Sehingga kita bisa memetakan dan bisa merespon terhadap potensi keterpaparan COVID kepada para pengunjuk rasa di Jawa Barat.
Oke, terakhir sekali Kang Emil, tadi kan ada rapat antara Presiden Jokowi dengan mengundang para menterinya dan juga kepala daerah-kepala daerah di seluruh Indonesia.
Ada janji mungkin ataupun penjelasan yang disampaikan oleh Presiden?
Sesuai komitmen, tadi itu rapat tertutup.
Dua kali diingatkan bahwa yang akan menyampaikan hasil rapat tertutup antara presiden, menteri, dan gubernur adalah Bapak Presiden Jokowi sendiri.
Jadi mohon maaf mungkin saya tidak ingin mendahului.
Oke, nanti kita tunggu bagaimana penjelasan dari Presiden Joko Widodo ya, Kang Emil.
Terima kasih sekali Gubernur Jawa Barat Kang Ridwan Kamil atas waktunya kepada CNN Indonesia News Hour siang hari ini.